Tapi saya perlu satu syarat.
Sediakan uang 300 juta.
Untuk merayakan pesta anak kita.
Saya tidak akan menyediakan sepeser pun uang.
Astagfirullahaladzim. Ya Allah.
Sih? Niko, pulang aja ya. Eh, lo jangan sok ngatur-ngatur hidup gue deh.
Nih, gelang emas.
Din yang beli.
Kesian deh lo.
Kolot. Ah, bisa jalan sendiri.
Apa yang terjadi sama kamu, nak?
Sayang, Bapak jarang mendengarkan kamu mengaji.
Karena Bapak terlalu sibuk.
Bersenang-senang di luar.
Maafkan Bapak ya, Nak.
Siapa yang bikin kamu hamil, nak?
Biar bagaimanapun dia harus bertanggung jawab.
Kamu harus segera bawa ibu ke rumah Niko.
Jadi ini kesempatan kamu untuk mendapatkan dia.
Kenapa ibu berpikir begitu, Bu?
Udahlah, Bapak nggak usah ikut campur.
Bapak urus rumah aja.
Urusan Sela biar ibu yang urus.
Ayo, kita segera berangkat sekarang.
Saya harap anak Bapak mau bertanggung jawab atas perbuatannya terhadap anak saya.
Saya yakin masalah ini akan selesai.
Seandainya Bapak mau Nak Niko menikahi anak kami, Sela, kami ikhlas, Pak.
Sembarangan aja. Mereka melakukan perbuatan itu atas dasar suka sama suka.
Apalagi dia pemuda.
Nggak ada paksaan dari mana pun.
Dan kalau lihat penampilan gadis kalian.
Saya nggak yakin Niko satu-satunya pemuda yang dengan anak Bapak.
Pak, anak kami tidak seperti apa yang Bapak duga, Pak.
Pak, tolong Papa jangan bicara sembarangan, Pak.
Kalau Papa menghina Sela, sama juga Papa menghina Niko, Pa.
Kamu jadi menikahin anak redan itu.
Angkat kaki dari rumah ini.
Dan jangan harap kamu mendapatkan warisan harta untuk keturunan kamu.
Pa, tapi Niko udah cinta sama Sheila, Pa.
Makan itu cinta.
Bapak tidak akan merubah keputusan Bapak.
Walaupun ada malaikat datang dari mana pun ke sini.
Pak, maaf Pak.
Tolong selamatkan harga diri keluarga kami, Pak.
Baik kalau begitu.
Tapi saya perlu satu syarat.

Aku
Untuk merayakan pesta anak kita.
Saya tidak akan menyediakan sepeser pun uang.
Kalau tidak, Niko akan saya kirim ke luar negeri.
Saya akan usahakan, Pak.
Kita harus kumpulin uang 300 juta.
Dari mana, Pak?
Masa kita harus jadi gembel?
Jual rumah kita ini, Pak. Aduh.
Tidak, tidak, Bu.
Insya Allah Bapak akan kerja.
Bapak tuh kan udah tua.
Sampai mampus juga mana mungkin.
Ngumpulin uang sebanyak itu dalam sekejap.
Pokoknya Bapak akan kerja.
Serahkan semua pada Allah.
Ini sebagian besar perhiasan ibu.
Yang bisa kita jual.
Kalau Pak Umar ingin bekerja di sini,
Saya siap membantu.
Dulu kan saya pernah dibantu oleh Pak Umar.
Aduh.
Memang betul-betul.
lagi gak lupa
Hari kelima ya Allah. Walaupun aku sudah bekerja keras siang malam, semua emas istriku pun telah terjual.
Tetap saja belum memenuhi syarat 300 juta.
Bagaimana ini ya Allah?
Adakah keajaiban untukku?
Pemirsa, inilah curahan hati seorang wanita yang suaminya mengalami gagal ginjal.
Dan membutuhkan donor ginjal dari siapa saja.
Tidak tanggung-tanggung, mereka akan memberikan sejumlah uang ratusan juta sebagai imbalannya.
Sekarang kita dengarkan penjelasan Ibu Jenar.
Saya berjanji akan memberikan uang ratusan juta rupiah kepada siapa saja yang bersedia menjadi donor ginjal untuk suami saya.
Dan bisa membuat suami saya sembuh.
Kalau Anda tertarik tawaran Ibu Jenar tadi, silahkan menghubungi redaksi Berita Siang dengan nomor telepon.